Acara pembukaan restoran milik artis Rizky Billar di Jalan Tanjung Duren Raya, Grogol, Petamburan, Jakarta Barat dibubarkan Satpol PP.
Pembubaran dilakukan karena penggemar yang datang menimbulkan kerumunan dan tidak menerapkan protokol kesehatan.
Ratusan penggemar artis Rizky Billar berkerumun dan membuat kemacetan saat menyaksikan acara pembukaan restoran milik artis tersebut.
Di Jalan Tanjung Duren Raya, Grogol Petamburan, Jakarta Barat, Minggu siang kemarin.
Satuan Polisi Pamong Praja dan Polsek Tanjung Duren membubarkan kerumunan tersebut.
Pemilik restoran mendapat sanksi sesuai instruksi Menteri Dalam Negeri nomor 3 tahun 2021.
Tentang pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM dan Peraturan Gubernur Nomor 3 Tahun 2021 tentang penanggulangan penanganan COVID-19.
Restoran tersebut disegel petugas Satpol PP Kecamatan Grogol Petamburan dan dilarang beroperasi untuk sementara.
Sementara itu polisi memulai penyelidikan kasus kerumunan yang terjadi saat acara pembukaan restoran milik artis Rizky Billar di Tanjung Duren, Jakarta Barat. Dalam kasus ini,

Selain itu, pihak penyelenggara juga tidak mengantongi izin kegiatan dari kepolisian. Kini polisi masih menyelidiki adanya unsur pidana dalam kasus ini. Jadi sementara ini baru 3 orang yang sudah kita mintai keterangannya berkait dengan klarifikasi. Masih dalam proses penyelidikan. Kita masih meminta keterangan dalam bentuk klarifikasi.